Sementara itu, Presiden Joko Widodo juga telah melepas secara resmi kontingen Indonesia menuju ke SEA Games ke-31 di Vietnam.
Kontingen Merah Putih ini diharapkan mampu menembus peringkat tiga besar.
Pelepasan kontingen Indonesia menuju SEA Games di Vietnam digelar di Istana Merdeka, Jakarta, Senin pagi.
Pelepasan dihadiri Menpora Zainuddin Amali, Ketua Tim Indonesia pada SEA Games 2021 Ferry Kono, serta kontingen Indonesia yang akan berangkat ke Vietnam.
Presiden menaruh harapan tinggi agar prestasi Indonesia pada SEA Games kali ini lebih baik dari SEA Games sebelumnya, bahkan mampu menembus tiga besar.
Saya ingat di SEA Games sebelumnya.
Di Singapura 2015 kita berada di peringkat ke
Kemudian di Malaysia kita juga masih berada di peringkat kelima.
Dan di 2019 kemarin, di Filipina kita masuk ke peringkat keempat.
Kali ini kita semua ingin agar SEA Games ke-31 di Vietnam.
Kita bisa masuk ke ranking.
kita ingin agar sea games ke tiga puluh satu di vietnam kita bisa menembus peringkat ke empat

Memang bukan hal yang mudah, tetapi saya dengar bahwa seleksi telah dilakukan dengan baik.
Dan kita harapkan prestasi itu betul-betul bisa menetas.
Tim Indonesia yang hadir dalam acara tersebut mengaku optimistis mampu meraih medali emas di ajang SEA Games kali ini.
Di tahun ini kita sama tim sudah sangat siap untuk menghadapi SEA Games ini.
Mungkin dari Kemenpora sendiri juga mengirimkan yang notabene yang medali emas.
Cuman kalau untuk yang lain-lain saya tidak tahu kalau yang.
Kita harapkan ini bisa menjadi motivasi buat para atlet kita, khususnya yang baru akan berangkat.
Mengingat beberapa atlet lainnya sudah mulai bertanding.
Dan kita harapkan semangat baru ini, khususnya yang tadi diberikan oleh Bapak Presiden.
Itu bisa menimbulkan rasa nasionalisme yang tinggi lagi.
Sehingga atlet kita bisa berjuang lebih maksimal di SEA Games nanti.
Total ada 776 orang dalam kontingen Indonesia di ajang SEA Games di Vietnam.
tim terdiri dari indonesia dan ada tujuh ratus tujuh puluh enam orang di ajang sea games di vietnam
Atlet, 214 ofisial, dan 63 orang pendamping.
Walau jumlah ini lebih sedikit dibanding kontingen SEA Games sebelumnya di Filipina,
Diharapkan tak menjadi halangan Indonesia untuk meraih prestasi di SEA Games Vietnam.
Tika Beremau, Indra Raharja, Jakarta.